Waktu pencarian korban dan badan kapal motor Sinar Bangun di perairan Danau Toba diperpanjang hingga 30 Juni 2018.
Hal ini disampaikan Kepala Basarnas Muhammad Syaugi di kantor pusat Basarnas Jakarta.
Proses pencarian mulai menemukan titik terang dengan temuan benda dan jasad korban di kedalaman 400 meter.
Proses pencarian korban dan badan kapal motor Sinar Bangun di dasar perairan Danau Toba, Sumatera Utara.
Masih terus dilakukan oleh tim pencarian gabungan yang dipimpin oleh Badan SAR Nasional.
Setelah melakukan perpanjangan masa pencarian dari semula 7 hari menjadi 10 hari.
Basarnas kembali menambah masa pencarian hingga 3 hari tambahan sampai dengan Sabtu 30 Juni 2018.
Penambahan waktu ini didasari oleh adanya penemuan yang diduga sejumlah serpihan kapal.
Barang bawaan penumpang seperti kendaraan sepeda motor.
Dan sejumlah jasad korban di kedalaman bervariatif lebih dari 400 meter.
Alhamdulillah berkat rahmat dari Allah Subhanahu wa taala.
Siang tadi kita diberikan perkembangan yang sangat signifikan untuk bisa melihat korban-korban tersebut.
Dan barang-barang dari kapal tersebut.
Meski begitu, saat ini Basarnas mengaku belum memiliki alat untuk mengangkat sejumlah temuan benda dan korban.
Yang diduga bagian dari KM Sinar Bangun yang tenggelam di perairan Danau Toba 18 Juni lalu.
Sementara itu, terkait insiden ini.
Kementerian Perhubungan melalui Dirjen.
Perhubungan Darat dan Laut akan merestorasi sejumlah standar keamanan dalam transportasi di Danau Toba.
Rencananya sejumlah pembenahan yang meliputi kapal dan dermaga yang beroperasi di sekitar Danau Toba dan Pulau Samosir saat ini.
Akan dilakukan uji kelayakan guna mengantisipasi kejadian serupa.
Kapal-kapal yang ada di Danau Toba, baik besar dari 300 sampai dengan ke di bawah 7 GT.
Jumlahnya sudah kita hitung sekitar 300-an kapal yang ada di sana.
Di dalam ramcek yang direkomendasikan oleh KNKT.
Yang pertama adalah kita akan memotong dek atas kapal.
Jadi di sana kapal kadang ada bisa 2 sampai dengan 3 dek.
Dek yang atas itu menyebabkan ketidakseimbangan kapal.
Dengan kejadian ini, diharapkan ada pembenahan jalur transportasi perairan atau ASDP.
Yang memiliki standar kelayakan yang baik.
Terlebih Danau Toba juga menjadi salah satu dari 10 destinasi wisata baru.
Yang kini tengah digiatkan oleh Kementerian Pariwisata.
20 juta wisatawan mancanegara di 2019 mendatang.
Saat ini total personel tim gabungan yang bertugas di bawah Basarnas, TNI, Polri,
Dan masyarakat sekitar menjadi 920 orang.
Sementara korban yang kini masih dalam pencarian sebanyak 164 orang.
Dari 188 catatan yang ada.
Empat orang lainnya sudah diketemukan dalam kondisi selamat dan meninggal dunia.
Albi Pratama, Jakarta.